Calon Presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto Rabu tengah malam menemui simpatisannya di Rumah Aspirasi Menteng, Jakarta Pusat.
Kedatangan Prabowo untuk merendam simpatisan agar tidak melakukan kericuhan.
Calon Presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto datang ke rumah perjuangan didampingi.
Jurubicara Badan Pemenangan Nasional Dahnil Ashar.
Kedatangan Prabowo untuk meredam simpatisannya agar tidak melakukan kericuan.
Usai menemui simpatisannya, Prabowo Subianto enggan memberikan komentar dan memilih langsung pergi.
Menurut Dahnil, sebelum ke rumah aspirasi Menteng, Prabowo terlebih dahulu ke rumah aspirasi di Cut Mutia.
Yang menjadi tempat crisis center relawan yang mengalami luka akibat bentrokan.
Usai bertemu para simpatisan, Prabowo Subianto langsung kembali ke Hambalang.
Sudah jenguk ke yang korban kali?
Ya sudah tadi ke rumah aspirasi ya di Cirebon.
Setelah ini Bapak kembali ke Hambalang.
Besok beliau akan kembali ke Kertanegara dan tentu banyak menyapa teman-teman yang di sekitar Jakarta.